Masyarakat harus lebih aktif menyampaikan kritik masukan.
ataupun potensi maladministrasi.
Itulah permintaan dari Presiden Joko Widodo.
Agar masyarakat ke depannya lebih aktif.
Dalam menyampaikan kritik kepada pemerintah Indonesia.
Sekretaris Kabinet Pramono Anung mengamini.
Lewat video yang diunggah di Hari Pers Nasional 9 Februari 2022.
Pramono Anung mengatakan kritik yang pedas sangat diperlukan oleh pemerintah.
Kritik, saran, masukan itu seperti jamu, menguatkan pemerintah.
Dan kita memerlukan kritik yang terbuka, kritik yang pedas, kritik yang keras.
Karena dengan kritik itulah pemerintah akan membangun lebih terarah dan lebih benar.
Namun permintaan Presiden Jokowi ditanggapi beragam oleh masyarakat.
Sebab masih lekat dalam ingatan.
Beberapa aktivis yang terkenal vokal menyuarakan kritik di media sosial.
Hukum bernama Undang-Undang ITE.
Ekonom Kwik Kian Gie ikut mencuit.
Mantan Menko Bidang Ekonomi dan Industri era Presiden Abdurrahman ini khawatir.
Jika menyuarakan pendapat berbeda dengan rezim.
Buzzer akan langsung menyerang.
Sementara kekhawatiran komedian Bintang Emon disuarakan dengan lebih satir.
UU ITE. Assalamualaikum.
Berdasarkan KBBI, kritik adalah kecaman.
Atau tanggapan yang terkadang disertai.
ketika kritis disertai urayan
Serta pertimbangan baik buruknya terhadap sesuatu.
Tentu di era demokrasi saat ini.
Kebebasan menyampaikan kritik seyogyanya.
Dimaksudkan untuk mengawal kebijakan di suatu negara.
Demi kepentingan bersama.
Kesiapan pemerintah menerima kritik harus dimulai dengan memastikan.
Penegakan hukum tidak tumpul kepada para buzzer.
Intinya begini sih.
Pada saat pemerintah menginginkan lebih banyak kritik,
Artinya juga kuping pemerintah nggak boleh terlalu.
artinya juga kuping pemerintah gak boleh terhutu

Yang paling penting ya itu tadi.
Saya katakan harusnya ada inisiatif-inisiatif lebih banyak lagi.
Dari pemerintah untuk menjaga kebebasan berpendapat itu sendiri.
Selain menertibkan para buzzer,
Pemerintah juga dinilai harus merevisi.
Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik.
Yang kerap menjerat para pengkritik.
Dengan tudingan mengucapkan ujaran kebencian.
Tim Liputan, CNN Indonesia.